Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri berseloroh.
Bahwa dirinya merasa kasihan kepada Joko Widodo.
Sebab tanpa PDIP, Jokowi tidak akan bisa jadi presiden.
Dalam acara hari ulang tahun PDIP hari ini,
Megawati juga masih belum mengumumkan calon presiden pilihannya.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri berseloroh.
Bahwa nasib Presiden Joko Widodo akan berbeda dengan saat ini jika tidak ada PDIP.
Ia menyebut Joko Widodo bisa menduduki kursi RI 1 karena dukungan PDIP.
Penegasan itu disampaikan Megawati dalam pidatonya saat HUT PDI Perjuangan ke-50.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta, Selasa siang.
Pak Jokowi kuwi lho ngono lho, mentang-mentang. Lah iya, padahal Pak Jokowi kalau nggak ada PDI Perjuangan juga aduh kasihan dah.
Beliau jadi presiden tuh nggak ada kan ini.
Dalam acara HUT PDIP hari ini,
Megawati juga belum mengumumkan calon presiden yang akan diusung partainya.
Ia menyatakan tak akan tergiur mengumumkannya.
Hanya karena banyak ditanya atau ditepuk tangani.
Emangnya aku situ tepuk tangan terus tergiur mengumumkan.
Adapun Presiden Joko Widodo meminta semua pihak.
Untuk bersabar menunggu pengumuman keputusan nama calon presiden.
Yang akan diusung PDI Perjuangan.
Walau nama capres telah berada di kantong Megawati.
Bu Mega dalam memutuskan.
Betul-betul sangat hati-hati.
Betul-betul tenang dan tidak gerusa-gerusu seperti yang lain-lainnya.
Didesak-desak dari mana pun tidak goyah.
Meskipun namanya sudah di kantongnya Bu Mega.
Sebelumnya, Megawati juga telah menolak keras wacana masa jabatan presiden tiga periode.
Namun ia menjelaskan ucapannya ini tak bermaksud meragukan kepemimpinan dan kecerdasan Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia